Timnas Indonesia U22 sukses meraih kemenangan telak 5-0 atas Myanmar dalam lanjutan babak penyisihan Grup A SEA Games 2022.
Bermain di Olympic Stadium Phnom Penh, skuad Garuda berhasil unggul terlebih dahulu berkat gol Marcelino Ferdinand dan Ramadan Sananta pada babak pertama.
Pada babak kedua, Ramadan kembali mencetak gol disusul oleh Muhammad Fajar dan Titan Agung.
Kemenangan 5-0 ini membuat Indonesia semakin dekat untuk lolos ke babak semifinal.
Garuda Nusantara berada di puncak klasemen Grup A dengan mengumpulkan 6 poin, mencetak 8 gol, dan belum pernah kebobolan.
Selanjutnya, Indonesia akan menghadapi Timor Leste pada 7 Mei mendatang.
Fase grup ini akan kami jadikan untuk mencari tim Eleven terbaik.
Dengan arti kata.
Akan ada rotasi-rotasi pemain, tetapi bukan dalam rangka karena kurangnya recovery.
Karena ini recovery saya pikir cukup jarak antara pertandingan pertama, kedua, dan 4 hari.
Setelah itu ada pertandingan selanjutnya dengan jarak 3 hari 3 hari.
Jadi kami akan melakukan beberapa rotasi pemain dalam rangka untuk mencari tim terbaik.